Sementara itu, demi menekan angka penularan virus corona, mulai Kamis 6 Mei hingga 17 Mei 2020.
Pemerintah telah resmi memberlakukan kebijakan peniadaan mudik.
Masyarakat tentunya diingatkan untuk tidak memaksakan diri untuk mencoba mudik.
Karena selain disiapkan sanksi, pemerintah juga menyiagakan 300 ribu personel keamanan di 32 provinsi untuk melakukan pengawasan.
Hal ini disampaikan juru bicara pemerintah penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito di kantor Presiden Kamis sore.
Keputusan peniadaan mudik tahun ini merupakan upaya perlindungan dari pemerintah bagi masyarakat selama masa pandemi.
Dirinya menjelaskan, menurutnya 300 ribu petugas disiagakan di 32 provinsi yang tersebar di 18.820 posko untuk mengawasi dan memberi sanksi bagi para pelanggar.
Seperti putar balik kendaraan, penyitaan kendaraan oleh pihak Polri, hingga sanksi denda bagi angkutan barang yang digunakan untuk mengangkut pemudik.
Oleh karena itu, saya meminta kepada seluruh masyarakat agar mematuhi kebijakan ini.
Karena seluruh wilayah perbatasan sudah dijaga oleh pihak kepolisian dan masyarakat.
Pihak kepolisian berhak memerintahkan masyarakat.
Berputar balik, maka dari itu saya minta agar masyarakat jangan memaksakan diri untuk mencoba mudik.